Petugas gabungan TNI Polri dan Puskesmas Kecamatan Penjaringan, Jakarta Utara.
Selasa siang menjemput seorang penghuni apartemen.
Yang terpapar varian baru COVID-19 Omikron di kawasan Pluit.
Setelah dilakukan upaya persuasif,
Penghuni tersebut akhirnya bersedia dievakuasi.
Ke Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso, Jakarta Utara.
Untuk menjalani perawatan.
Warga yang terpapar COVID-19 varian Omikron ini tinggal bersama sang istri.
Di lantai 7 apartemen.
Dari hasil pemeriksaan, hasil tes sang istri negatif COVID-19.
Direktur Utama Pusat Infeksi Nasional RSPI Sulianti Saroso.
Muhammad Syahrir mengkonfirmasi warga yang terpapar COVID-19 varian Omikron.
Tersebut dalam keadaan gejala ringan dan tidak memerlukan oksigen.
Sementara hingga Selasa 28 Desember, total pasien varian Omikron.
Yang dirawat di RSPI Sulianti Saroso sebanyak 22 orang.
Menurut Syahrir, semua pasien tersebut bergejala ringan.
Dan tidak membutuhkan perawatan intensif. Ini total pasien yang kita rawat ada 21.